Setelah salah satu pos jaga markas kepolisian daerah Sumatera Utara diserang, polisi menggeledah rumah salah satu pelaku.
Pelaku ini berinisial SP tinggal di sebuah gang kecil di Jalan Pelajar Timur.
SP ditembak di kaki dan saat ini dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara Medan.
Dari rumah tersebut, polisi menyita sejumlah dokumen yang berkaitan dengan ISIS.
Di antara dokumen tersebut ada buku dan media pembelajaran tentang menyerang dengan cara bunuh diri dan latihan perang bagi anak-anak.
Polisi juga telah menangkap 4 orang lainnya yang diduga bagian jaringan para pelaku penyerangan.
Mereka adalah BB, dua orang yang ikut terlibat mencetak dan memperbanyak buku-buku tentang latihan perang dan istri pelaku.
Menurut kepala lingkungan setempat, rumah SP itu adalah rumah orang tuanya.
Beberapa tahun lalu, SP diketahui pernah bekerja di Timur Tengah.
Sekembali dari luar negeri, SP melukis lambang mirip lambang ISIS di tembok rumah.
Identitas sudah diketahui. Identitas sudah.
Saya belum bisa berikan nama identitasnya.
Alamat rumah juga sudah diketahui.
Saat ini rumahnya sudah kita lakukan penutupan dan segera dilakukan olah TKP.
Setelah nanti saya melihat CCTV, saya akan segera ke TKP ya, ke rumahnya.
Untuk sementara yang dilaporkan kepada saya, ya, bahwa yang bersangkutan itu di rumahnya ditemukan beberapa dokumen dan senjata tajam.
Dokumen-dokumen yang berkaitan dengan ICT.
ISIS, bendera ISIS, video-video mengenai ISIS, dan juga katanya pernah keluar negeri.
Pernah keluar negeri ke Suriah.
Sementara itu, Mabes Polri menduga pelaku serangan teror di markas Polda Sumatera Utara.
Merupakan jaringan teroris Bahrun Naim.
Dalam kejadian tersebut, satu anggota Brimob tewas ditikam pelaku teror.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Setyo Wasisto mengatakan pelaku diduga dua orang.
Dan mereka melompat pagar Mapolda Sumut.
Sumut kemudian menyerang pos jaga nomor 2 dan menikam Aiptu Martua Sigalingging. Akibatnya anggota BRIMOB tersebut tewas dengan luka tusuk oleh
mabes polri irjen pol setiawasisto mengatakan pelaku diduga dua orang dan mereka melompat pagar mabes polri
Bahrun Naim yang menghimbau bahwa mereka diminta untuk amaliyah apa pun yang ada di dia. Kalau dia nggak punya bom, pakailah senjata apa saja untuk menyerang. Itu yang dilakukan di Medan.